Memasuki hari ke-11, tiga jenazah pelaku bom bunuh diri di Gereja Surabaya masih belum dimakamkan.
Tim DVI Rumah Sakit Bayangkara Polda Jawa Timur hingga kini masih melakukan identifikasi.
DO, FH, dan YF adalah tiga jenazah pelaku bom bunuh diri di Gereja Surabaya.
Yang hingga kini masih berada di Rumah Sakit Bayangkara, Surabaya.
Ketiganya masih diidentifikasi.
Lamanya identifikasi karena kondisi jenazah yang tidak utuh lagi.
Tim DVI Polda Jatim harus melakukan tes kecocokan darah untuk memastikan.
Pemakaman jenazah pelaku bom bunuh diri baru bisa dilakukan jika identifikasi dan tes DNA sudah selesai.
Bahwa ada beberapa memang dari jasad ini yang harus kita cek betul-betul sampai dengan mencocokkan DNA-nya.
Karena data sekunder maupun data primer yang lain dari yang bersangkutan jasad ini.
Sudah tidak lagi.
Sesuai dengan jasad-jasad yang kita temukan.
Karena sudah lebur dengan bom yang mereka bawa.